Setelah beberapa bulan dilakukan pembangunan, sebentar lagi jembatan layang atau flyover Manahan Solo segera dioperasikan.
Dan yang menarik Fani, di dinding sekitar flyover ini dihiasi mural murah nan cantik sebagai tempat selfie bagi anak-anak muda.
Jalan layang atau flyover di Manahan, Kota Solo, Jawa Tengah mulai bisa dilewati kendaraan umum pada Jumat minggu depan.
Flyover Manahan dibuka untuk mengurai kemacetan kendaraan saat libur Natal 2018 dan Tahun Baru 2019.
Karena sebelumnya, jalan perlintasan kereta api ini merupakan salah satu titik kemacetan di kota Solo.
Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo Minggu sore melakukan peninjauan terakhir flyover Manahan sebelum dibuka untuk umum.
Flyover Manahan akan diuji coba terlebih dahulu oleh Dinas Perhubungan atau Dishub pada Senin esok.
Uji coba ini untuk menentukan penggunaan marka jalan layang tersebut.
Pembangunan flyover Manahan dimulai pada Maret 2018 kemarin dengan menggunakan anggaran dari pemerintah pusat senilai 52 miliar rupiah.
Bangunan flyover Manahan berbentuk huruf Y yang diharapkan mampu memperlancar lalu.
Lintas di Kota Solo.
Sementara yang menarik adalah adanya mural di dinding di samping flyover.
Mural bergambarkan tokoh-tokoh wayang orang seperti Bima dan Werkudara, Gatot Kaca, dan yang lainnya.
Serta beberapa tokoh kota Solo seperti Gesang yang akan dibagikan dalam mural berwarna-warni.
Ide awalnya mengurangi aksi vandalisme di kota Solo yang pernah marak sebelumnya.
Bayangkan kita mengambil dari visi Kota Solo sebagai kota budaya yang pengennya maju.
Ini salah satu tempat sebetulnya.
Teman-teman yang sering coret-coret itu coba kalau kita beri wadah begini.
Nanti kan akan ada yang menawar untuk bertanya itu siapa itu yang gambar di flyover Manahan.
Oh, masih rusak es.
Ya coba tolong hubungi dan sebagainya, ini tujuannya.
Namun wayang ini adalah ngambil dari visi kota budaya itu.
Namun, belum dibuka untuk umum.
Lokasi mural ini sudah menjadi tempat wisata dadakan bagi warga Solo.
Mereka datang untuk bersuah foto karena memang latar belakang dinding flyover ini menarik dan penuh warna-warni.
Kalau menurut saya muralnya keren ya.
Selain dia mengangkat warna-warni yang mungkin ya enak enak dipandang mata, tapi juga ada pesan-pesan yang ingin disampaikan ya.
Kayak ini kan ada gambar wayang, sebenarnya gambar apa namanya, budaya-budaya Jawa.
Seperti itu.
Dibukanya flyover Manahan ini akan dapat mengurangi kemacetan di berbagai titik di kota Solo.
Terutama di kawasan Purwosari dan Pasar Nongko.